Saya akan kembali mengajak Anda ke kawasan Silang Monas, Jakarta.
Ada koresponden CNN Indonesia Albi Pratama.
Selamat pagi Albi, bagaimana dengan jalannya deklarasi kampanye damai saat ini?
Selamat pagi, Yuda.
Dan kita melanjutkan lagi acara deklarasi kampanye damai ini.
Saat ini proses pembukaan acara dengan sejumlah kesenian sudah dilakukan.
Dan untuk mengetahui lebih lanjut, kita akan tarik satu persatu perwakilan-perwakilan.
Dari tiga calon pasangan gubernur dan juga wakil gubernur yang ada di sini.
Dan untuk pertama kita sudah bersama saya Bang Ruhut Sitompul.
Yang merupakan tim ses dan juga jurubicara dari pasangan calon gubernur dan juga wakil gubernur.
Nomor urut 2 yaitu Ahok dan juga Jarot. Selamat pagi, Bang Ruhut.
Selamat pagi, selamat pagi penonton setia CNN Indonesia.
Bang Ruhut, saya mau konfirmasi dulu sebelumnya, Bang.
Bang Ruhut ini saat ini masih di Partai Demokrat.
Atau sudah keluar atau seperti apa?
Saya masih kader utama Partai Demokrat.
Tapi sebagai Menko Polhukamnya partai, saya mengundurkan diri.
Bahkan sekarang lagi proses sebagai anggota DPR.
Walaupun 3 tahun lagi jabatan saya, saya mengundurkan diri karena saya fokus.
Untuk memenangkan Ahok Jarot nomor 2.
Lalu yang menarik nih Bang, Abang pasti kader Partai Demokrat.
Tetapi kenapa memutuskan untuk memilih ataupun mendukung
Kubu Ahok Jarot nih, Bang.
Sebenarnya apa yang membuat Abang tertarik atau terpanggil untuk mendukung Ahok dan Djarot?
Kenapa? Karena saya lihat Ahok ini sudah bukti.
Sedangkan yang lain-lain sudah janji.
Kita tahu apa pun Ahok kemarin melanjutkan.
Apa yang dilakukan Presiden Republik Indonesia yang ketujuh Bapak Joko Widodo.
Yang mana Pak Ahok pada waktu itu wakilnya Pak Jokowi.
Jadi suatu provinsi akan jauh lebih baik apabila ada langsung benang merah.
Antara provinsi ke pusat.
Jadi ini yang saya lihat.
Mungkin kader-kader Partai Demokrat karena tidak tahu masalahnya.
Saya sudah 1 tahun bersama Ahok, dalam hal ini pribadi saya.
Saya tidak bawa partai karena kami relawan.
Pada waktu itu kami bersama kawan-kawan sudah mengumpulkan 1 juta.
1 juta KTP.
Jadi kaitan dengan Pak Agus, saya anggap adik saya bangga, saya sayang dengan dia.
Tapi kita tahu perjalanannya.
Agus itu 2 hari penutupan pendaftaran baru.
Paginya dikatakan sebagai calon.
Kan saya punya nama besar, saya menjaga konsisten saya. Ya.
Masakan tiba-tiba saya bisa diperintahkan pindah, itu nggak mungkin.
Orang tahu pepatah hidup saya, sekali mandi basah.
Saya nggak pernah setengah-setengah.
Oke, jadi prinsip Bang Ruhut sekali mandi basah gitu ya Bang ya.
Oke Bang, kita bicara soal kampanye damai ini.
Kira-kira sebagai tim ses ataupun juru bicara.
Kira-kira komitmen apa ya dari kubu Ahok Jarot?
Untuk tetap menjalankan kampanye damai ini, Pak.
Bang, kira-kira dan adakah tim khusus untuk memantau kinerja?
Untuk melihat adakah black campaign yang dilakukan baik dari internal kubu Ahok Jarot sendiri.
Ataupun dari luar seperti itu, Bang?
Ya, jadi kami jelas terima kasih.
Kami mempunyai tugas ya.
Kami macam-macam ada tanggung jawab dalam melaksanakan suksesnya Ahok.
Tanggal 15 Februari 2017.
Jadi kaitan dengan kampanye damai ini yang kita harapkan.
Hati boleh panas, kepala tetap dingin.
Dan saya ingatkan kepada semua kita, ingat ini Jakarta.
Rakyatnya sangat cerdas.
Rakyat bisa ketawa termehek-mehek dengar yang kayak gitu.
Faktanya sampai sekarang polling kami kemarin ada masalah SARA.
Dari 31 langsung naik menjadi 44 sampai 46%.
Jadi silakan saja.
Kami percaya kepada polisi sebagai Kamtibmas, TNI sebagai pengamanan.
Kami tidak takut.
Kami tetap ingin merebut.
Memenangkan hati rakyat dengan kerja, kerja, kerja.
Seperti apa yang dikatakan oleh Presiden Republik Indonesia yang ketujuh.
Tapi kita bangga dengan Pak Joko Widodo, beliau netral sebagai kepala negara.
Baik Bang Ruhut, terima kasih atas waktunya.
Semoga acara bisa berjalan baik dan kampanye damai bisa dilakukan oleh seluruh tim ya Pak.
Ya Yuda, itulah tadi wawancara saya bersama Ruhut Sitompul yang merupakan tim sukses.
Dan juga jurubicara dari kubu Ahok Jarot.
Kembali ke studio.
Ya, Albi, kami menantikan Anda juga akan berbincang dengan para simpatisan.
Ataupun para juru bicara.
Dari calon gubernur maupun wakil gubernur berikutnya ya.
Ada beberapa nama lain yang memang seharusnya Anda akan nanti tampilkan lagi.